Pangsit merupakan makanan populer khas Tionghoa yang banyak tersebar di Indonesia.
Kemunculan pangsit di Indonesia berawal dari adanya perdagangan dan penyebaran agama.
Yang dilakukan masyarakat Tionghoa di Nusantara, yaitu Jawa dan Sumatera.
Pangsit yang awalnya digunakan sebagai tempat menyimpan daging.
Kini memiliki banyak variasi seperti hakau, kuotie, dan olahan pangsit lainnya.
biasanya daging daging di luar itu zaman dahulu disimpan awalnya disimpan di dalam olahan tepung
jadi supaya tidak rusak daging daging itu disimpan
Awalnya disimpan di dalam olahan tepung gitu. Jadi supaya tidak rusak.
Ketika udah rusak, daging-daging itu disimpan.
Gitu. Disimpan yang mana biasanya dijadikan perbekalan saat peperangan.
Kemungkinan besar itu datang ketika pasukan Mongol menyerang Singosari.
Salah satu restoran Chinese food yang menyajikan berbagai macam olahan pangsit.
Ada di kawasan Pecinan Glodok, Jakarta.
Nah, sekarang di depan saya sudah ada tiga olahan pangsit yang berbeda.
Yang pertama ada kuoti, kuoti ayam.
Yang kedua itu ada hakau namanya.
Seperti ini bentuknya.
Dan yang ketiga ada bola pangsit goreng.
Nah, pertama saya akan coba.
Yang pertama adalah kuoti ayam dulu.
Kuotie merupakan makanan khas Shantung, Tiongkok Utara.
Yang memiliki nama berbeda seperti gyoza di Jepang dan mandu di Korea.
Di dalam kuoti ini ya, dia itu terdapat udangnya.
Dan agak ada sedikit tekstur lengketnya.
Tapi cukup enak juga karena ada rasa sedikit gurih untuk kuotinya sendiri.
Sedangkan hakau merupakan jenis dimsum dengan kulit transparan yang diisi dengan potongan daging udang.
Hakau sendiri diproses dengan cara dikukus.
Oke, jadi si hakau ini sendiri memang teksturnya cukup kenyal.
Mulai dari kulit pangsitnya.
Kulit pangsitnya dan juga udang yang berada di dalam si hakau ini sendiri.
Memang sangat kenyal sekali.
Dan rasanya gurih, tapi nggak ada rasa rempah-rempah ataupun jahe di dalamnya.
Cukup rasa gurih dan rasa udangnya cukup kental banget.
Dan kenyal, ini enak banget.
Olahan pangsit yang terakhir adalah bola pangsit goreng.
Olahan ini merupakan salah satu olahan pangsit yang sederhana.
Namun tak kalah enaknya.
Bentuknya yang unik dan rasanya yang enak.
Membuat makanan ini menjadi.
Favorit berbagai kalangan dari tua hingga

Hakau.
Kalau makan dimsum, aku selalu pesen hakau.
Karena menurut aku hakau tuh enak.
Karena aku juga suka udang.
Kalau kuotiennya juga kalau saya bilang apa ya, beda sih ya.
Ini pokoknya rasanya ada gurihnya gitu ya.
Tapi juga nggak terlalu lengket-lengket gimana.
ini memang enak
Selain mudah dijumpai, beberapa olahan pangsit pun
Mudah dibuat di rumah dengan resep sesuai selera Anda.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.